Medio April, kenaikan jumlah penumpang sudah terlihat di Terminal Penumpang Gapura Surya Nusantara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Di bulan Januari hingga Maret, rata-rata terdapat 700 penumpang per hari.
Dan di bulan April ini rata-rata sudah 1.000 penumpang per hari.
Para penumpang mengaku memanfaatkan libur Lebaran ini untuk mudik, mengingat dua libur Lebaran sebelumnya terdapat larangan mudik.
Sejumlah penumpang memilih melakukan perjalanan sebelum libur Lebaran untuk menghindari kepadatan.
Baru saja tahun ini, Mbak. Udah 3 tahun pandemi kan enggak boleh. Gitu.
Baru tahun ini saya bisa menjenguk anak saya.
Saya dari Malang. Ya, untuk melakukan perjalanan ini saya milih di pertengahan hari raya ini karena ya biar nggak rame itu aja, Mbak.
Nanti kalau udah kurang seminggu hari raya kan biasanya rame, jadi susah.
Dari Bojonegoro.
Kalau tahun kemarin kan ada itu waktu ada COVID, nggak bisa berangkat.
Sekarang kan dibolehkan sudah.
Posko terpadu pun disiapkan mulai 17 April hingga 18 Mei 2022.
Selain penerapan dan pengawasan protokol kesehatan,
Pelindo Subregional Jawa juga menyediakan sentra vaksinasi untuk calon penumpang.
Kalau kita ngomong untuk penumpang kapal laut yang ada di kita.
Itu kan rata-rata mereka itu dari pelosok kabupaten kota ya.
Jadi kami juga sudah memberi info kepada pihak pelayaran baik yang ada di pelabuhan asal maupun pihak operator kapal.
Nantinya di atas kapal bisa diinfokan.
Kalau mereka membutuhkan vaksin, kami di Pelabuhan Tanjung Perak sudah menyediakan itu semuanya.
Pelindo Subregional Jawa sendiri memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada 24
April dan 17 Mei untuk arus baliknya.
Di terminal penumpang laut terbesar se-Indonesia Timur ini,
di terminal penumpang laut terbesar seindonesia timur indonesia

Dengan persentase kenaikan jumlah penumpang sejauh ini.
Pelindo Subregional Jawa menyatakan belum ada penambahan armada.
Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.